Iya, Om, bawa aja ibu saya buat bayar utang.
Ini apa-apaan sih, Robin? Kamu tega banget sih.
Dijual ibu kandung kamu sendiri, ibu yang sudah menyayangi kamu.
Ini ibu kandung kamu yang udah ngelahirin kamu, yang nyayangin kamu selama ini.
Andaikan waktu bisa diulang, Mak.
Saya pengen meluk kaki ibu saya.
Saya pengen minta maaf sama ibu.
Kesalahan saya banyak banget.
Sama ibu, Mak.
Penyesalan memang selalu datang terlambat.
Justru ketika kita banyak salah, kita jadi sering lalai.
Kasih sayang ibu itu gak ada putusnya, Mak.
Makan bubur dulu ya.
Aku gak butuh bubur.
Aku butuh duit.
Nak, ini tuh teguran dari Allah.
Kamu tuh bersyukur masih dikasih kesempatan.
Untuk lebih baik lagi.
Kalau gitu kamu minum obatnya ya.
Biar cepet sembuh.
Gak butuh obat.
Nanti juga sembuh sendiri kok.
Yang aku butuh itu duit.
Buat main judi.
Judi itu dilarang sama Allah.
Dan kamu tahu kan kalau judi itu dilarang.
Jangan lakukan apa yang dilarang sama Allah.
Bu.
Lu tuh punya duit gak sih?
Gak bisa ngasih duit aja ceramah terus.
Apa kabar? Kamu ini ya, makin hari makin.
Mekar dan merekah. Bang Edwin.
Mendingan nih ya, kamu nih jadi istri gua.
Jadi bini kedua.
Gue janji nih bakal ngebahagiain lo.
Bang Edwin, lebih baik abang keluar dari sini atau saya teriak.
Lo sabar dong.
Abang ini serius loh sama
Bakal nikahin lo.
Lagi pula, lo kan udah cerai kan sama si Andi.
Ngapain sih lu pertahanin lu jadi janda?
Mendingan kita berdua nikah.
Bang Edwin tuh dari dulu sampai sekarang gak pernah berubah ya.
Lagian siapa yang mau nikah sama abang?
Sampai kapan pun saya nggak bakalan nikah sama rentenir jahat kayak Bang Edi.
Lebih baik abang keluar dari sini atau saya teriak.
Ah, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Jangan galak-galak dong.
Abang gak bakal nyerah.
Biar bisa dapetin lo.
Udah deh, Bang.
Mendingan abang pergi sekarang atau saya teriak nih.
Abang gak bakal nyerah.
Utang ibu 50 juta belum dibayar.
Cepat lepasin semua.
Punya saya satu-satunya, Bang.
Ya Allah, Edwin dari dulu tuh emang gak pernah berubah ya.
Pokoknya gua mau.
Lo bayar utang-utang lo sekarang juga.
Gua laporin lo ke kantor polisi.
Mau lo masuk bui, mau?
Emang enak lo masuk penjara, ah?
Nah, begitu dong.
Lo bakal ngelakuin apa aja.
Kalau seluruh utang lo, gue anggap lunas.
Gimana caranya, Om?
Ibu lo mau tidur sama gua.
Kalau gue jual ibu.
Toh ibu udah tua dan pernah menikah.
pasti gak akan bermasalah buat ibu
Buat ibu. Alhamdulillah. Nak.
Kamu dari mana aja jam segini?
Kok baru pulang?
Robin, kamu dari mana aja?
Karena kondisi kamu ini kan belum stabil, Nak.
Bawa aja ibu saya buat bayar utang.

bawa aja dulu saya buat bayar hutang
buat dirimu buka
robin inaugurasi tengah hari setris milk

Ibu kandung kamu yang udah ngelahirin kamu, yang nyayangin kamu selama ini.
Bu, bu, bu, udah lah, udah. Yang penting utang aku lunas dulu. Ibu udah pengalaman nikah.
Ibu kandung kamu sendiri. Ikut. Robin, kamu tega jual ibu kandung kamu. Iya. Robin!
Gak usah ngelawan.
Pokoknya gue gak mau tau ya.
Lo mesti cari duit buat bayar utang-utang lo.
Kalau lu kagak sanggup.
Semua gara-gara ibu.
Pakai acara kabur segala lagi.
Sedih rasanya membayangkan jadi Bu Ita.
Saya bukan manusia.
Yang menganggap ibu saya seperti barang.
Tapi kalau sampai berani menjual ibu sendiri,
Itu nggak bisa disebut sebagai manusia.